Simpen atau Opi umpetin? Sok, ngaku. Tante.
Di mana sekarang? Lah, kok malah nanya?
Tante di mana? Ya di rumah atuh. Memangnya tante teh suka kelayapan ke mana?
Serius, Tante? Lah, kamu teh kunaon?

Kamu teh kenapa jadi
tante udah dapet izin dari kepala sekolah buat ngajak kamu jalan
Jalan-jalan ke mana, Tante?
Buat kamu. Loh, Tante, ini kan jam sekolah.
Mau sih, Tante, tapi... Tante udah dapat izin dari kepala sekolah buat ngajak kamu jalan.

Ini rumah gua.
Saudara kembar dari tante lu yang sangat sombong dan belagu itu.
Lu nggak sadar kan kalau gua culik?
Sekarang lu ada di tangan gua dan gua akan minta tebusan 1 miliar sama tante lu.
Kalau dia nggak menuhin permintaan gua, lu mati.
Tante tuh salah. Aku bukan keponakannya Tante.

Lu pikir lu bisa bohongin gua apa?
Di, ikat dia.
tante tante salah tante salah
Me, help me! Ah, tante, tante salah, tante salah. Aku bukan keponakan Tante.
Ini semua salah paham. Kenapa sih Tante kayak
Gue bilang diem.
Lu mau teriak sampai usus lu keluar juga nggak ada yang bisa dengerin lu.

Lu mau tahu salah lu apa? Hah?
Salah lu, lu jadi keponakan kesayangan si
Hah? Beneran, Tante, aku bukan keponakannya Tante Merry.
Keponakan Tante Merry itu.
Opi. Aku tuh anak umas tukang cuci.
Tau gak sih?
Bilang diam.
Tante, aku nggak bohong beneran.
Opi tuh nggak suka jadi orang kaya.
Dia minta tukar peran.
Aku jadi orang kaya, dia orang miskin.
Dia pura-pura jadi pembantu.
Dia yang biayain sekolah aku.
Udah deh, jangan ngawur.
Ya udah, coba aja tante telepon Tante.
Pasti dia nggak akan mau nebus aku.
Jangan-jangan benar juga nih anak.
Gua nggak punya nomor HP-nya si Mary.
Eh, anak tengil.
Lu punya nggak?
Aku gak punya nomornya.
HP aku tinggal di sekolah.
Nggak masuk sekolah?
Tapi tadi dia dijemput sama tantenya.
Katanya sih mau belanja.
Yaudah, gue cabut deh.
Ngaganggu sebentar nya.
Iya, ada apa ya, Tante?
Tante teh rek ka Cilandak.
Tapi si dulu sopir teh tidak bisa menemukan kunci mobil.
Tah, tante teh sampai lieur cari ke mana-mana.
Mungkin Opi simpen atau Opi umpetin.
Tante di mana sekarang?
Lah, kok malah nanya tante di mana?
Ya di rumah atuh.
Memangnya tante teh suka kelayapan ke mana-mana?
Lah, kamu teh kunaon jadi kieu?
Tante percaya sama tante?
Tapi Tante.
Kamu teh kenapa jadi aneh kieu?
Enggak, Tante, ini serius.
Bukannya tante tuh dari sekolahan ya tadi?
Kakak tante jemput Laura, katanya mau belanja.
Naon? Rek balanja.
Kamu teh keur gering nya.
Jelas-jelas Opi ngeliat.

Dan Opi juga heran.
Kok Tante malah ngajakin Laura?
Jelas-jelas Opi keponakan tante gitu.
Dan tante tuh juga pakai mobil lain.
Kamu teh serius?
Opi kan masih muda, belum pikun.
Ini serius, Tante.
Dan yang lebih aneh lagi.
Tante tuh ngeliat Opi kayak nggak kenal sama sekali.
Bahkan tadi tuh Opi dibentak sama tante.
Dan seakan-akan Nata tuh jijik ngeliat Opi.
Tante Merry kok jadi aneh ya?
Kurang asem banget si Tarsan.
Rese banget, janjinya mau datang.
Gue udah tungguin.
Udah pakai bedak, udah dandan, pakai bibir merah.
Udah kayak Julia Robert.
Awas lu Tarsan lu, kalau ketemu, gua guas-guas aja.
La ilaha illallah.
Model apa sih ini?
Kenapa jadi begini?
Ibu mau dipijit?
Oh, mau dipijit Tarsan?
Kalau bisa mah.
Kok jadi begini sih?
Kok Tarzan jadi tukang pijit?
Ilaha illallah.
Ngapa jadi begini Tarzan bentuknya ya?
Bang, saya kalau dipijit sama dia meremuk semua, hancur tulang saya.
Duh, aduh, gimana sih?
Gimana sih Ibu, katanya mau dipijit sama Tarzan.
Maksud saya Tarsan yang tukang jahit, bukan yang tukang pijit beginian.
Duh, gimana sih?
Oh, kalau itu sih saya nggak tahu, Bu. Yang pasti tempat ini udah kita beli.
Jadi batasannya ke mana kalau gitu?
Waduh.
Ini ya aja lo takut-takutin aja, masuk, masuk, masuk.
Ini teh pasti perbuatannya si Mirna.
Mirna siapa, Tante?
Eta saudara kembar tante nu jahat pisan. Tante pernah cerita pan?
Tante.
Tante Mirna udah keluar dari penjara.
Sigana mah kitu. Sudah keluar penjara dia.
Tapi kenapa Tante Mirna itu mesti nyulik Laura ya?
Ya teuing, jangan tanya sama tante atuh. Tante juga bingung.
Naha nya duka urang mah euy.
Ternyata benar juga.
Gue emang salah nyulik.
gua emang salah nyulik